Arab Saudi akan melakukan kunjungan kenegaraannya ke Indonesia pada tanggal 1 sampai 9 Maret mendatang.
Dan dalam kunjungannya kali ini rombongan Raja Salman akan membawa sekitar 1.500 orang.
Dan rombongan sebesar ini akan mempengaruhi sejumlah penerbangan domestik di bandara.
Rombongan Raja Salman akan tiba mulai tanggal 28 Februari di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Rombongan ini merupakan delegasi dan keluarga kerajaan yang akan tiba terlebih dahulu.
Sementara itu Raja Salman dijadwalkan tiba pada 1 Maret pukul 13.45 waktu Indonesia Barat.
Dan disusul oleh 4 pesawat lain pada pukul 14.00 hingga 17.30 waktu Indonesia Barat.
Dan untuk mengetahui seperti apa persiapan dari kedatangan Raja Arab Saudi.
Kita sudah terhubung dengan korespondensi.
Indonesia Mahardika Utama di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Dika, selamat pagi.
Dika, sudah sampai mana kesiapan Bandara Halim Perdana Kusuma Jakarta ini menjelang kedatangan dari Raja Salman?
Ya, selamat pagi Puspa dan juga Alfian.
Persiapan terakhir yang tengah dilakukan sejak malam tadi adalah.
Untuk melakukan sterilisasi di kawasan area parkir.
Yang nantinya pada tanggal 1 Maret atau pada saat kedatangan dari Raja Salman bin Abdul Aziz.
Akan disterilkan atau dikosongkan.
Saya bisa melihat saat ini ada bagian area parkir tepat di depan pintu VVIP.
Yang sudah diberi batas dengan menggunakan tali dan juga kon.
Yang nantinya akan menjadi tempat parkir dari rombongan.
Iring-iringan kendaraan Raja Salman maupun juga Presiden Republik Indonesia.
Serta pengawalan baik dari Paspampres ataupun juga pengawalan pribadi.

14.00 waktu Indonesia.
Akan mendarat di landasan VVIP Bandara Halim Perdana Kusuma.
Notem tersebut atau notice to airmen tersebut, Puspa dan juga Alfian, tentu.
Akan berdampak pula pada adanya keterlambatan dari sejumlah penerbangan dari dua maskapai.
Yaitu maskapai Batik Air dan juga maskapai Citylink yang memang menggunakan Bandara Halim Perdana Kusuma ini.
Data yang kami terima dari pihak Officer in Charge Bandara Halim Perdana Kusuma.
Setidaknya ada 10 penerbangan yang akan mengalami keterlambatan di Bandara Halim Perdana Kusuma ini.
Untuk keterlambatan terkait dengan keberangkatan dari Bandara Halim menuju ke beberapa daerah.
Di antaranya adalah keberangkatan menuju Solo, Denpasar, dan juga Pekanbaru akan mengalami keterlambatan.
Sementara itu untuk kedatangan yang akan mengalami keterlambatan pada pukul 13.15 sampai pukul 14.00.
Di antaranya adalah penerbangan dari Denpasar, Kuala Namu, Padang, Ambon, Lombok, dan juga Surabaya.
Hal ini juga sudah diinformasikan kepada maskapai masing-masing baik Citylink.
Ataupun juga kepada.
Batik Air di Bandara Halim Perdana Kusuma ini.
Ya, Dika, selain dengan persiapan seperti tempat parkir, kemudian
Dan sebagainya di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Lalu sejauh ini bagaimana dengan pengalihan arus lalu lintas?
Apakah nantinya juga akan diberlakukan skema tertentu ketika Raja Salman ini datang dan juga akan meninggalkan dari Jakarta?
Ya, tadi kami sudah mencoba untuk mengkonfirmasi langsung kepada pihak Polda Metro Jaya.
Ataupun juga Dirlantas.
Polda Metro Jaya yang menyatakan besar kemungkinan akan dilakukan sejumlah skema pengalihan arus lalu lintas.
Terutama di jalur-jalur protokol yang nantinya akan dilalui oleh rombongan Raja Salman.
Seperti yang kita tahu bahwa pada 1 Maret mendatang Raja Salman akan tiba di Bandara Halim ini.
Dan langsung akan menuju ke Istana Bogor.
Maka akan ada pengamanan ataupun juga pengalihan arus lalu lintas.
Namun hal ini tetap berlaku situasional, dilihat juga dari situasi lalu lintas yang nantinya akan dilalui.
Yaitu dari kawasan Halim menuju Tol Jagorawi dan.
Masuk ke kawasan Kota Bogor di Istana Bogor.
Dan Polda Metro Jaya juga berkoordinasi dengan Kodam Jaya dan juga Polda Jabar.
Ataupun juga Polres Bogor untuk melakukan pengamanan dan juga rekayasa arus lalu lintas.
Pengamanan dan juga rekayasa dipastikan akan juga dilakukan di jalur-jalur protokol lain.
Yang nantinya akan dilalui oleh Raja Salman pada kunjungan berikutnya.
Baik itu menuju ke hotel di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Menuju ke kawasan gedung DPR.
Ataupun juga ke Masjid Istiqlal. Alfian.
Dan kunjungan Raja Salman bin Abdul Aziz ke Indonesia kali ini bisa dibilang sangat sangat istimewa.
Mengingat ini adalah kunjungan Raja Arab setelah 46 tahun mengunjungi tanah air pada 46 tahun yang lalu tersebut.
Dan kunjungan kali ini juga bisa dibilang istimewa karena Raja Salman bin Abdul Aziz ini membawa rombongan yang sangat banyak.
Tercatat ada lebih dari 1.000 orang yang dibawa dengan menggunakan 7 pesawat.
Baik pesawat super body ataupun juga narrow body.
Yang akan tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma ini.
Dan kargo yang sudah dibawa pun dan yang sudah tiba ke Bandara Halim ini juga cukup banyak.
Jumlahnya mencapai lebih dari 400 ton.
Dan ini juga terdiri dari eskalator khusus yang akan membawa Raja Salman beserta keluarga.
Kolega delegasi menteri dan juga rombongan pangeran.
Yang rencananya akan tiba terlebih dahulu pada tanggal 28 esok.
Dengan menggunakan tiga pesawat super body dan juga narrow body.
Yang akan ditumpangi.
Oleh delegasi dan juga 25 pangeran yang nantinya akan juga turut serta dalam rombongan Raja Salman bin Abdul Aziz ini.
Baik, terima kasih Mardika Utama, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.